Kereta biasanya dijadikan alat transportasi manusia atau barang.
Namun kereta yang ini tak hanya cepat tapi juga bisa menjadi obat lapar Anda.
Lewat jasanya, Anda tidak hanya hilang laparnya,
Tapi juga mampu membuat lidah Anda bergoyang.
Anda penasaran? Berikut reportasenya.
Hari ini kita akan mengunjungi salah satu resto makanan Jepang.
Yang menyajikan makanan dengan cara yang unik di sudut kota Bandung.
Kira-kira seperti apa ya? Bikin penasaran aja.
Hal yang unik yang pertama kita jumpai adalah kita tidak perlu memanggil pramusaji.
Karena ada layar mungil tempat kita melihat dan memesan menu.
Hingga melihat jumlah yang harus dibayarkan.
Setelah memesan lewat layar sentuh dan terkirim ke bagian dapur,
Dalam waktu 3 menit hingga 5 menit.
Hidangan lezat itu diantar oleh kereta cepat mungil.
Di samping meja Anda.
Kereta mungil ini dinamakan Shinkansen alias kereta tercepat di Jepang.
Nah, jadi yang membedakan di sini adalah proses penyajiannya yang sangat unik.
Biasanya diantarkan oleh waiters.
Tapi ini oleh si kereta cepat dengan kecepatan 5 km per jam.
Menurut saya ini sangat unik sekali.
Pesanan saya kini sudah siap.
Karena keunikannya, pengunjung yang lainnya pun penasaran untuk menikmati sensasinya.
Awalnya penasaran banget.
Katanya di sini ada yang apa namanya, unik-unik gitu.
Udah akhirnya datang ke sini.
Ternyata ada sajian yang beda dari yang lain.
Apa sih kayak kereta Jepang gitu yang.
Ya gitulah, jadi bagus aja, unik.
Kita tuh nggak perlu nunggu lama.
Jadi nggak usah, pelayanannya juga.
Nggak usah dia yang anterin sini.
Jadi kita cuma tinggal nungguin dan makanannya seret.
Kayak kereta gitu langsung.
Restoran makanan Jepang yang berada di Jalan Setiabudi, Kota Bandung ini.
Sengaja berinovasi seperti ini agar makanan yang diantar lebih cepat.
Sebenarnya saya bikin konsep seperti ini karena di Bandung ini baru ada.
Dan saya rasa juga untuk yang lainnya cukup unik.
Modified seperti konsep seperti ini.
Tujuannya salah satunya untuk selain untuk keunikan tuh untuk mengurangi dari human error untuk kesalahan pengorderan.
Tak hanya menu sushi saja, aneka menu lainnya pun bisa dinikmati.
Dian Permatasari, Bandung.